Sepak bola nasional, PSSI telah memilih tiga pemain untuk menjadi nominasi pemain muda terbaik Liga 1 2019.
Mereka adalah bek Persija Jakarta, Rezaldi Hehanusa, gelandang PSM Makassar, Muhammad Arfan, dan gelandang serang Mitra Kukar, Septian David Maulana.
Tampil gemilang bersama Persija Jakarta dan tim nasional U23 di ajang SEA Games.
Membuat Rezaldi Hehanusa masuk dalam nominasi pemain muda terbaik Liga 1 Indonesia 2017.
Penampilan impresif pemain 22 tahun itu membuat dirinya dipanggil pelatih timnas senior Indonesia, Luis Milla.
Untuk berlaga bersama timnas senior di laga persahabatan melawan Kamboja 4 Oktober lalu.
Sementara di mata pelatih Persija Jakarta Stefano, Rizaldi merupakan pemain yang mau bekerja keras.
Pemain yang akrab disapa Bule ini dikenal sebagai pemain yang bagus dan mau menerima kritik dan saran dari dirinya.
pasti bisa main bagus terus dia orang profesional dia kerja keras
Bisa main bagus, terus dia orang profesional, dia kerja keras. Saya juga bilang sama dia tahun tahun ini pasti ada perubahan, harus main di tiga pemain muda.
Selain Rizaldi, gelandang PSM Makassar Muhammad Arfan juga terpilih menjadi nominasi pemain muda terbaik Liga 1 Indonesia 2017.
Meski gagal membawa PSM Makassar meraih juara Liga 1 2017, penampilannya bersama Mark Anthony Klok di lini tengah.
mendapat banyak pembahasan
Banyak apresiasi.
Total, Arvan sudah bermain di 27 laga dengan menyumbangkan 2 assist.
Saya sangat bersyukur sekali karena bisa masuk nominasi pemain muda terbaik di.
Satu tahun ini. Insya Allah kalau rezeki bisa terpilih.
Selain kedua nama tersebut, terdapat satu nama lagi yang masuk nominasi pemain muda terbaik Liga 1 Indonesia.
Ia adalah gelandang serang Mitra Kukar.
Sekaligus timnas U23 Septian David Maulana.
Ketiganya masuk nominasi pemain muda terbaik Liga 1 setelah mendapat penilaian dari Direktur Teknis PSSI, Danurwindo.
Gali Apriansyah, CNN Indonesia.